Wasit lagi.
Buruknya kepemimpinan wasit menjadi masalah yang selalu berulang di sepak bola Indonesia.
Kasus terakhir yang menyita perhatian adalah laga Liga 3.
Antara Persikota Tangerang melawan Farmel FC.
Di laga tersebut, beberapa keputusan yang diambil wasit.
Sangat kontroversial dan menimbulkan tanda tanya besar.
Bagi Akmal Marhali dari Save Our Soccer,
Kualitas wasit di tanah air memang menjadi pekerjaan rumah.
Yang harus segera dibenahi PSSI.
Oke, kalau satu dua kali misalnya terjadi pelanggaran.
Itu adalah faktor hilaf, ya, human error.
Dan itu biasa namanya manusiawi.
Wasit kan juga manusia.
Tapi kalau kemudian tadi.
Misalnya Pak Untung Santoso, wasit yang memimpin laga Persikota melawan Parmel.
Jarak 3 meter dianggap offside.
Itu bukan hilap lagi, ini wasit kalap.
Nah, ketika wasit kalap berarti kan ada sesuatu.
Nah, sesuatu ini yang kemudian harusnya dijadikan dasar PSSI.
Untuk melakukan investigasi dan penyelidikan ada apa.
Bukannya tidak menyadari keganjilan di partai Liga 3.
Antara Persikota versus Farmel.
FC.
Wasit tengah dan satu asisten wasit yang memimpin pertandingan tersebut pun.
Sudah dibebas tugaskan dan tidak diizinkan untuk memimpin pertandingan lagi.
Klub-klub yang mencoba bermain mata dengan wasit.
Juga tak luput dari perhatian.
Apalagi saat ini kompetisi Liga 1 dan Liga 3.
Sudah memasuki fase krusial yang bisa menentukan nasib sebuah klub.
Apakah akan mendapatkan promosi atau degradasi.
Kalau terbukti ada suap,
Kita hukum, kita nonaktifkan selamanya dia.
Selamanya nggak boleh niup lagi, Pak ya?
Nanti ranahnya Komdis untuk menghukum itu.
Kalau diperlukan PSSI nggak menjangkau ranahnya kepolisian.
Mafia bola nanti.
Yang dibenahi juga bukan wasitnya saja.
Integritas klubnya juga harus dibenahi.
Kalau semua klubnya bersatu, tidak ada atur mengatur.

Komite Wasit PSSI memang mengakui bahwa mutu wasit sepak bola di Indonesia.
Saat ini semakin menurun.
Mantan wasit sepak bola Indonesia berlisensi FIFA.
Yang juga dijuluki sebagai Mr. Clean ini.
Ada beberapa faktor yang harus dipenuhi.
Untuk bisa menjadi seorang wasit sepak bola yang baik.
Dan tiga hal yang prinsip ini tidak boleh ditinggalkan satupun oleh perangkat pertandingan.
Maupun ofisial keempat wasit cadangan.
Dia harus punya fisik yang bagus.
Fisik yang bagus ditunjang harus punya pengetahuan law the game yang bagus juga dan terbaru.
Dan ini saya yakin sudah dipahami oleh wasit.
Ini yang tidak boleh ditinggalkan oleh siapa pun.
Harus punya integritas yang tinggi.
Hilang satu akan hancur sepak bola Indonesia.
Evaluasi menyeluruh.
Mulai dari proses pemilihan.
Dan penunjukan wasit yang akan memimpin sebuah pertandingan.
Hingga pembenahan kualitas kinerja wasit.
Mutlak harus dilakukan.
Karena dengan wasit yang profesional.
Akan tercipta kompetisi yang sehat.
Dan dari kompetisi yang sehat,
Akan lahir pemain-pemain hebat.
Tim nasional sepak bola Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Prastyo, Jakarta.